Di sebuah negeri yang asri.
Masyarakat hidup di tanah yang subur.
Semua hidup tentram dan damai.
Tempat tinggal mereka jauh dari perkotaan.
Jauh dari akses layanan perbankan.
Buat bayar uang kuliah.
Suasana pasar semakin ramai.
Uangku ni dak cukup, kiriman belum datang.